Yang sangat padat, mobilisasi masyarakat di wilayah Surabaya Utara tersebut juga cukup tinggi.
Karena banyak warga yang bekerja sebagai buruh pabrik dan pedagang pasar.
Saat ini Polda Jawa Timur bersama Kodam 5 Brawijaya sudah berkoordinasi.
Dengan Polrestabes Surabaya dan Pemkot Surabaya untuk memberlakukan kebijakan isolasi terbatas tersebut.
Agar masyarakat di kawasan zona merah khusus tetap berada di rumah.
Dan tidak melakukan aktivitas bepergian tanpa ada kepentingan.
Polda Jawa Timur juga telah melakukan penggeseran kawasan zona merah dari sebelumnya.
Di kawasan Jalan Tunjungan dan Jalan Darmo, kini bergeser di kawasan Surabaya Utara.
Berdasarkan data persebaran di kawasan Surabaya Utara terdapat 41 warga positif COVID-19.
Dari total jumlah pasien COVID-19 di Surabaya berjumlah 244 orang.
Sesuai data pertanggal 15 April.
2020. Dengan penyebaran ini, kami akan melakukan.
Isolasi terbatas dan kami sudah koordinasi.
Dan akan melakukan kegiatan-kegiatan di situ penyemprotan.
Dengan menggunakan tim yang tadi sudah kami siapkan.
Sore tadi gabungan TNI Polri dengan menggunakan sepeda motor.
Karena di situ masuk gang.